Kalau kamu mau menanyakan tentang Livi lagi, kamu silahkan keluar. Sebelum saya panggil. Maksud kamu apa?
sampai jumpa di video selanjutnya
Restoran. Itu hanya kemampuan kamu. Maaf, Tante. Saya minta maaf kalau memang Tante malu dengan sikap saya.
Tapi dengan latar belakang pendidikan saya yang hanya lulus SMA.
Saya memang hanya bisa menjadi pelayan restoran, Tante.
Oh, kamu sekarang sudah pintar ngejawab ya, Kamila.
Ma, udah dong, Ma.
Jangan marah-marah terus.
Mila, kamu ternyata benar-benar kacang lupa kulit.
Dengar ya, Mila.
Kalau kamu mau tinggal di rumah ini, kamu harus ikut aturan rumah ini.
Kalau kamu nggak senang,
Kamu boleh pergi dari sini.
Pintu akan saya buka lebar-lebar buat kamu.
Bisa nggak kamu sehari aja nggak buat masalah di rumah ini?
Kalau sampai kamu buat mamaku pingsan lagi.
aku nggak buat perhitungan sama kamu
Disuruh jadi orang kaya.
Malah milih jadi pelayan.
Kamu kan tahu sendiri tante seperti apa.
sekarang kamu istirahat aja ya
Apa itu artinya Mila nggak boleh kerja lagi, Kak?
Kak Fadil, Mila minta maaf kalau memang Mila bohong sama Kak Fadil.
Tapi Kak, Mila janji Mila nggak akan bohong lagi.
Tapi tolong biarkan Mila kerja, Kak.
Walaupun Mila hamil, tapi Mila nggak bisa diam aja di rumah, Kak.
Kak Fadil tolong jawab.
Kak Fadil tolong jangan diam aja, Kak.
Hati aku sakit tiap kali aku dengar kamu dimaki sama mama.
Aku harap ini yang terakhir.
Kita bahasin nanti aja.
Benar kata Papa, kamu pasti capek.
baik kamu istirahat
Selamat pagi, Kak Fadil.
Loh, kok kamu yang bersihin?
Kan ada Ina.
Gak apa-apa kok, Kak.
Kan Kamila pernah bilang sama kakak.
Orang hamil itu nggak boleh diem aja.
Kakak tenang aja ya.
Mulai sekarang Mila nggak akan maksa kakak lagi untuk ngebolehin Mila kerja.
Mila sadar kok.
Seharusnya Mila tuh hutang budi sama kakak.
Tapi Mila malah memaksakan kehendak Mila sendiri.
Kamila juga minta maaf ya, Kak.
Karena kemarin Mila udah bohong sama kakak.
Kak Fadil mau kan maafin Mila?
Makasih ya, Kak.
Ya udah, kalau udah selesai bersih-bersihnya,
Kamu mandi ya, kita berangkat.
Loh, kok cepet banget sih, Kak?
Terapinya kan jam 9.
Siapa yang mau ngajak kamu ke tempat terapi?
Kamu kan harus kerja.
Kamu nggak takut dipecat?
Semalam aku udah mikir.
Nggak ada salahnya kok kamu kerja.
Yang penting kamu bisa mantau kondisi kamu sendiri.
Kamu harus minum vitamin ini tiap hari.
Supaya kamu gak kurang darah. Ya.
Kak Fadil serius?
Kak Fadil, makasih.
Kalau gitu Mila.
Mau bersih-bersih lagi.
Iya, aku juga mau siap-siap.
Kayaknya lo udah mesti siap-siap keluar dari rumah itu deh.
Udah nemuin cewek baru untuk gantiin lo.
Aku harus tanya soal gadis itu ke Kak Fadil.
Dan aku harus bilang.
Kalau aku sama sekali nggak keberatan Kak Fadil memilih gadis lain.
Dari wajah kamu kelihatan kok.
Kalau kamu mau nanyain sesuatu.
Sebelumnya Mila meminta maaf kalau memang pertanyaan Kamila sedikit lancang.
Tapi apa akhir-akhir ini
Berjalan dengan gadis lain.
Mila boleh tahu nggak, Kak?
Gadis itu siapa?
Mila juga nggak akan marah.
Gadis itu kamu.
Thank you.
kerja lancar di jakarta toim forwarder
Kandungan kamu. Saya tidak izinkan kamu menikah dengan putra saya. Kita akan tetap menikah.
Kak Farah. Dengan atau tanpa.
Mempelai prianya belum datang juga. Apa mau dibatalkan?
Saja. Sabar ya, Neng ya. Gak mungkin. Itu gak mungkin dia. Gak mungkin. Pasti cuma perasaanku saja. Ya Allah, kenapa ya? Sejak aku kembali ke kota ini, aku selalu terbawa ingatan.

Kamu? Saya minta maaf ya, Bu. Awas ya, kalau saya lihat lagi kamu begitu. Mila, Ibu, kamu kenapa muka kamu kok pucat begitu? Kamu sakit ya? Enggak kok, Bu. Tadi saya cuma
Pusing sedikit, tapi bentar lagi juga sembuh. Kalau kamu sakit, mendingan kamu pulang aja.
Nanti kalau kamu udah sehat, besok kamu bisa masuk kerja lagi.
Setelah semua berkasnya lengkap, kita bisa bawa kasus ini ke persidangan.
Semoga kasus Ibu cepat selesai ya.
Dan Ibu bisa mendapatkan hak-hak Ibu yang sah sebagai seorang istri.
Terima kasih, Mbak Alena.
Sampai berjumpa lagi, Bu.
Terima kasih ya.
Selamat siang, Ibu pengacara.
Kalau kamu mau menanyakan tentang Livi lagi, kamu silahkan keluar.
Sebelum saya panggil security untuk ngusir kamu.
Semoga kamu masih suka dengan kue.
Aku terima bunganya.
Aku bilang keluar.
Sebagai permohonan maaf dari aku.
Karena kemarin aku udah nuduh yang enggak-enggak tentang kamu dan Fadil.
Dan ada yang mau aku kembaliin.
Ini semua uang kamu.
Uang yang pernah aku pinjam.
Kalau kurang nanti aku tambahin.
Kamu pikir
sudah pasti aku punya keban
jangan ga tahu ini stora massachusetts vous
Balikan semua uang.
kembalikan sama sama aku
yang selalu daya

Pasti akan aku lakukan untuk mendapatkan maaf dari kamu.
Aku akui semua kesalahan aku.
Berikan aku kesempatan kedua.
Kasih aku kesempatan untuk perbaiki semuanya, Alena.
Aku mau mengulang masa-masa indah kita.
Makan di restoran favorit kita.